Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama hari ini meresmikan ruang publik terpadu ramah anak RPTRA Akasia di Tebet, Jakarta Selatan.
Di tengah acara peresmian, sejumlah massa melakukan aksi menolak kehadiran Ahok.
Di tengah peresmian, Ahok disambut unjuk rasa yang mengatasnamakan warga Muslim Tebet.
Mereka menyuarakan penolakan terhadap kedatangan Ahok di wilayah tempat tinggal mereka.
Di tengah pidato sambutan Ahok, seorang warga menginterupsi, namun langsung diamankan personil keamanan.
Target membangun 100 RPTRA per tahun di Jakarta dengan dana APBD dan program tanggung jawab sosial korporasi.
Akan terus dikejar pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
RPTRA Akasia Tebet merupakan salah satu RPTRA terbesar dengan luas 2.700 meter persegi.
Saya jawab aja. Dia tanya, dia cuma bilang Bapak menyakiti hati umat Muslim. Saya bilang, saya bagaimana mungkin menyakiti hati umat Muslim?
Kamu lihat rekam jejak saya dong.
Ya kan Anda mesti lihat rekam jejak gitu loh.
Kalau rekam jejaknya sekarang, masa saya masih cerita saya bangun masjid gitu banyak, hajiin orang gitu banyak.
Udah jadi riak lagi saya.